DPR resmi mengusulkan pembentukan panitia khusus hak angket terhadap peraturan presiden mengenai tenaga kerja asing.
Wakil Ketua DPR Fadli Zon dan anggota DPR fraksi Gerindra Romo Syafei menjadi dua orang pertama yang menandatangani inisiatif usul pembentukan Pansus Angket.
Ide Pansus Angket Perpres TKA digulirkan untuk menginvestigasi penerbitan Perpres nomor 20 tahun 2018 tentang tenaga kerja asing.
DPR menilai ada indikasi pemerintah melanggar Undang-Undang Tenaga Kerja dalam penerbitan Perpres TKA.
Pansus angket ini belum tentu diterima DPR. Untuk mengajukan hak angket dibutuhkan sedikitnya 25 anggota DPR dari lebih dari satu fraksi yang menandatangani persetujuan.
Ini artinya bahwa saat ini masih dibutuhkan 23 tanda tangan lagi dari fraksi selain Gerindra.
Ia menambahkan ide pembentukan pansus angket ini tidak bermuatan politis ataupun sengaja digulirkan untuk menjegal pemerintahan Joko Widodo pada tahun politik.
Sementara Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia Said Iqbal mengapresiasi inisiatif pembentukan Pansus Angket Perpres TKA.
Serikat buruh menilai terbitnya Perpres TKI mengancam ketersediaan lapangan kerja bagi buruh lokal.
Pada perayaan Hari Buruh 1 Mei mendatang, Serikat Buruh akan berdemonstrasi menuntut pencabutan Perpres TKA.
Ini sudah dari 2 tahun yang lalu sebenarnya, bukan baru pertama kali kami mengangkat isu tentang TKA.
Dan usulan pansus adalah sudah dari 2 tahun yang lalu, maka dibentuk panja.
Panjanya sudah dibentuk, jadi tidak ada hubungan dengan pilpres, tidak ada hubungan tadi yang disampaikan tadi nyari nomor baik.
Ini adalah persoalan yang sudah berproses lama.
Sekarang terancam dengan masuknya buruh-buruh dari Cina.
Jurnalis pun bisa nanti dari TKA Cina.
Di Malaysia supir taksi udah dari Cina.